Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan sejumlah berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, perampok bunuh korban.
Seorang lansia ditemukan tewas mengenaskan di rumahnya.
Korban diduga tewas dibunuh perampok.
Nasib naas menimpa seorang lansia di Medan, Sumatera Utara.
Korban ditemukan tewas di tangan perampok dengan sejumlah luka pada 18 Maret.
Peristiwa ini terjadi saat korban berada di rumahnya sendirian dan sedang melakukan video call dengan anaknya.
Saat itu anak korban melihat ada perampok masuk ke dalam rumah korban.
Hal ini membuat pria 80 tahun itu langsung memberitahu tetangga untuk membantunya mencari perampok.
Namun saat korban kembali ke dalam rumah, ia justru diserang pelaku dengan senjata tajam hingga tewas.
Waktu beliau video call sama anaknya.
Anaknya bilang kayak di belakang bapak ada orang.
Jadi bapak ini keluar ke tempat Bang Alek, pangkas depan itu.
Datang, abang ini datang, gak lama malingnya masih di dalam.
Bapak itu masuk sendirian, udah ditikam dari belakang.
Abang itu datang, abang itu pun lari karena abang itu takut.
Karena si tersangka pakai sajam kan.
Lari, malingnya lari semua teriak.
Maling teriak maling dia bang, supaya nggak dikejar juga gitu.
Hingga saat ini polisi terus mencari keberadaan pelaku.
Polisi juga belum memastikan apakah ada barang korban yang hilang di bawah pelaku.
Ferry Irawan, Kompas TV, Medan, Sumatera Utara.